Imbas perbaikan jalan rusak, kemacetan parah terjadi di Jalan Akses Marunda, Cilincing, Jakarta Utara pada Selasa pagi.
Sejumlah pengendara sepeda motor yang tidak sabar terekam kamera warga nekat mendorong sepeda motornya melewati kolong badan truk kontainer di tengah jalan.
Inilah ulah nekat pengendara sepeda motor direkam warga dan diunggah di akun @jakutinfo.
Sejumlah pengendara motor yang terjebak macet nekat mendorong kendaraan melewati kolong truk kontainer, kemudian berhenti di persimpangan jalan akibat terjebak macet.
Tindakan ini tidak mudah dan sangatlah berbahaya karena ketinggian kolong truk kontainer ini rendah dan sewaktu-waktu truk bisa saja bergerak.
Diketahui kemacetan parah di Jalan Akses Marunda, Jakarta Utara ini imbas perbaikan jembatan Marunda dari arah Bekasi menuju Cilincing amblas.
Kasat Lantas Polres Metro Jakarta Utara.
Purwanto mengimbau pengguna jalan dari arah Bekasi menuju Jakarta tidak melintasi sekitaran Jembatan Marunda dan mencari jalur alternatif.